Ini menjadi inflasi terendah setidaknya sejak tahun 2003 silam atau 17 tahun yang lalu.
Pandemi COVID-19 membuat target inflasi pemerintah jauh meleset.
Berikut kami ulas perkembangan kenaikan indeks harga konsumen atau inflasi sepanjang tahun 2022.
Yang tergerus oleh pandemi COVID-19 yang menjadi motor penggerak ekonomi kita sepanjang tahun dua.
Meskipun inflasi rendah.
Tapi karena pandemi COVID-19 daya beli masyarakat tetap lemah.
Seperti kita ketahui bahwa inflasi ini tidak boleh terlalu tinggi, tidak boleh terlalu rendah, harus selalu dikontrol.
Inflasi yang terlalu rendah bisa menekan daya beli begitu.
Kemudian inflasi terlalu tinggi menekan daya beli masyarakat, terlalu rendah ini bisa menekan pertumbuhan ekonomi kita.
Tidak bisa kita lupakan bahwa tahun 2020 kita masuk ke jurang yang namanya lembah resesi.
Tapi tahun 2021 dengan berbagai optimisme kita.
Menuju ekonomi yang semakin membaik.
Kita lihat terlebih dahulu inflasi sepanjang tahun 2020 ini.
Bisa kita lihat di sini dari 3 bulan pertama Januari, Februari, Maret kita masih di kisaran begitu target inflasi.
Namun semenjak pandemi COVID-19, kasus pertama COVID-19 masuk ke Indonesia, inflasi kita beranjak turun begitu.
Bahkan dalam tahun 2020 kita mengalami 3 kali yang namanya deflasi atau penurunan indeks harga, yaitu di bulan Juli, Agustus, dan juga September.
Dan kita ingat bahwa di kuartal kedua dan di kuartal ketiga begitu kita resmi mengalami pelemahan ekonomi dua kuartal berturut-turut yang kemudian memasukkan kita ke lembah resesi begitu.
Tapi kalau kita lihat di sini memang ada perbaikan.
Di sisi Purchasing Manufacture Index ini yang menunjukkan bahwa di sini aktivitas manufaktur di Indonesia sudah mulai membaik.
Kita lihat bagaimana inflasi dari tahun ke tahun tadi yang dikatakan all time low atau terlemah sepanjang sejarah.
Di sini. Nah, ini dia data yang kami dapat dari Badan Pusat Statistik.
Kemudian kita lihat di sini semakin.
Tapi memang ada peluang di sini karena dengan inflasi yang rendah meskipun tidak didorong dengan daya beli masyarakat yang juga naik begitu.
Pemerintah menetapkan atau ya menetapkan tren suku bunga rendah.
Tren suku bunga rendah.
Nah, tren suku bunga rendah ini.
Bisa dimanfaatkan oleh masyarakat untuk kemudian berinvestasi begitu ataupun perbankan untuk menyalurkan kredit agar kemudian ekonomi bisa kembali pulih begitu.
Kita lihat kemudian apa saja sektor-sektor yang menyumbang inflasi tahun 2020 di bulan Desember.
Kemudian disusul sektor transportasi.
Tadi juga sempat disebut yaitu transportasi.
Kita ingat di bulan Desember begitu ya, libur Natal dan Tahun Baru, meskipun ada pengetatan, pemerintah melarang atau mengimbau agar tidak melakukan perjalanan.
Tapi memang transportasi, adanya perjalanan di libur Natal dan Tahun Baru ternyata juga menyumbang inflasi yang cukup.
Kemudian juga penyediaan makanan dan restoran.
Meskipun kita sempat lockdown, sempat pembatasan sosial berskala besar begitu.
Tapi sektor sektor inilah.
Kita lihat di mana saja inflasi terjadi di kota-kota di Indonesia.
Di sini BPS selalu menghitung inflasi di 90 kota yang ada di Indonesia.
Begitu kita lihat di sini untuk inflasi terjadi di 87 kota, yang tertinggi ada di Gunung Sitoli.
Sementara ada tiga kota di sini yang mengalami deflasi.
Atau indeks harga konsumen yang berkurang.
Selain stimulus untuk dunia usaha, tentunya ada beberapa hal yang kemudian bisa kita harapkan mengangkat atau menaikkan inflasi kita agar bisa ke range yang terkontrol.
Jadi baru saja kemarin.
Pemerintah Presiden Jokowi mengatakan bahwa pemerintah akan menggelontorkan bansos di Januari 2021 ini.
Begitu, bansos ini berupa bansos program Keluarga Harapan.
Kemudian juga sembako.
Nah, inilah beberapa hal yang kemudian kita harapkan bisa mengangkat, menaikkan ya inflasi kita bisa terkontrol di Januari 2020.
Dan kemudian bisa juga membangkitkan perekonomian di tahun 2021 di kuartal pertama.
Selain juga kita.
Menanti bagaimana nanti vaksinasi massal yang dilakukan oleh pemerintah benar-benar bisa membawa stimulus yang positif untuk pertumbuhan ekonomi.